Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menyebut kelompok kriminal bersenjata atau KKB di Papua.
Yang menembak sejumlah pekerja PT Istaka Karya yang sedang bekerja adalah kelompok pemberontak.
Menurutnya, kelompok ini berisi orang-orang lama yang berniat memisahkan diri dari NKRI.
Hal ini diungkapkan Ryamizard saat menghadiri rapat dengan Komisi 1 DPR Selasa siang.
Ryamizard mengatakan kasus yang terjadi ini bukan lagi persoalan kriminal sehingga perlu ditangani oleh TNI.
Dia itu bukan kelompok kriminal, tapi pemberontak.
Kenapa saya bilang pemberontak? Dia karena memisahkan diri ya, Papua dari Indonesia.
Artinya pemberontak, bukan kriminal lagi. Penanganannya harus TNI.
Kalau kriminal, iya polisi.
Itu. Jadi itu kelompok lama, Pak, ya? Kelompok lama yang sempat.
Ya.
Lama-lama itu juga orangnya.
Ini gerakan separatis, Pak?
Ingin memisahkan Papua dari Indonesia apa?
Ingat, ingin memisahkan diri.
Tugas pokok Kementerian Pertahanan, tugas pokok juga untuk.
satu menjaga keadaan negara
dua menjaga keutuhan negara
tiga menjaga keselamatan bangsa
tiga menjaga keamanan negara
Menjaga.
tiga menjaga keamanan negara
tiga menjaga keamanan negara
Negara.
tiga menjaga keamanan negara
tiga menjaga keamanan negara
Tuhan negara.
Tiga, menjaga keselamatan.
tiga menjaga keamanan negara
Bu.